Yang ini juga masih terkait dengan penipuan, tapi untuk Anda yang memang ingin betul-betul berinvestasi ya.
Lebih baik pikir-pikirkan dulu.
Karena belasan warga Kota Bandung mendatangi kantor Otoritas Jasa Keuangan Jakarta Pusat pada Rabu pagi.
Mereka melaporkan dugaan penipuan oleh perusahaan multi level marketing asal Amerika, Talk Fusion.
Ya, mereka ini mengaku telah mengalami kerugian hingga ratusan juta rupiah.
Pada Januari 2017 lalu, Talk Fusion masuk dalam daftar 80 investasi bodong.
Yang dirilis oleh Otoritas Jasa Keuangan karena tidak memiliki izin usaha di Indonesia.
Dengan nilai investasi 2.349 dolar atau 31 juta rupiah untuk menjadi anggota.
Dengan iming-iming keuntungan 180 juta per bulan jika sudah mencapai posisi tertentu.
Salah satu korban merasa tertipu karena menanamkan modal pada perusahaan tak berizin.
Intelkam itu bahwa ada 80 rilis perusahaan bodong, bahwa Talk Fusion tidak berizin.
Saya tuntut dong. Logika hukumnya pada saat mereka rekrut tidak ada izinnya.
Banyak aturan yang mereka simpangi. Saya ingin uang saya dikembalikan.
Atas dugaan penipuan, perusahaan ini dilaporkan ke OJK dan Bareskrim Polri.
Sejak Mei lalu.
Kita ingin Talk Fusion itu berhenti beroperasi di Indonesia.
Kemudian yang kedua, fitrasnya itu juga dituntut secara hukum.
Yang ketiga, kita ingin semua uang kita kembali.
Karena perusahaan ini kan ilegal.
Berarti kalau seseorang menjalankan perusahaan ilegal.
Berarti dia harus mengembalikan uangnya yang sudah ditanamkan oleh para investornya.
Menurut Aziz, di Kota Bandung sudah lebih dari 500 orang yang menjadi anggota dalam bisnis ini.
Kita juga terbayang nih ke depannya untuk Sayangnya hingga kini pihak OJK belum mau membuka hasil penyidikan kasus ini kepada media.
Sementara kantor Tao Fusion tidak diketahui keberadaannya.
Telfusion adalah perusahaan yang menjual aplikasi informasi dan teknologi.
Berupa video email yang didirikan di Tampa, Amerika Serikat sejak 2007.
Perusahaan ini mulai masuk ke Indonesia pada 2012 lalu.
Di bawah payung perusahaan bernama V-Trust.
Bisnis ini bergerak dengan skema piramida.
Setiap anggota harus merekrut dua orang di bawahnya.
Dengan nilai investasi 31 juta rupiah.
Untuk satu orang yang direkrut,
Orang teratas dalam skema ini akan mendapatkan keuntungan $150 atau Rp1.900.000.
Menurut ekonom Universitas Pasundan Bandung, Jawa Barat,
Bisnis investasi bodong dapat dihindari.
Jika masyarakat jeli melihat gelagat bisnis yang mencurigakan.
Pertama, teliti izin bisnisnya dan izin operasinya.
Tak hanya SIUP, namun juga izin bidang usahanya.
Kedua, apakah yang ditawarkan dalam investasi tersebut masuk akal?
Ketiga, waspadai modus-modus yang menggunakan tokoh masyarakat sebagai contoh kesuksesan.
Dan keempat, kenali produk yang dijual oleh perusahaan penawar investasi.
Jadi otomatis ya benchmarknya ke sana.
Kalau saya melakukan investasi.
Oleh perusahaan pengelola investasi kan juga diinvestasikan.
Baik itu di saham, surat utang, maupun deposito mungkin.
Nah, tentu kan rate-nya nggak akan jauh dari situ.
Di Jawa Barat sendiri hingga semester pertama tahun 2017,
OJK Jawa Barat telah menerima 234 laporan masyarakat.
Mengenai 14 perusahaan yang terindikasi bodong.